Konsultan yang merating maskapai penerbangan dan bandara Skytrax baru saja mengumumkan daftar maskapai penerbangan terbaik di dunia.
Setiap tahunnya, konsultan asal Inggris ini menggelar survei secara online untuk memilih maskapai penerbangan terbaik dunia.
Maskapai mana saja yang menjadi terbaik untuk tahun ini, kami akan membahasnya untuk Anda dalam Maskapai Terbaik Dunia.
Kita lihat dulu untuk metodenya seperti apa sebelum kita lihat daftar maskapai yang menjadi maskapai terbaik di dunia.
Untuk tahun 2018 ini ada 20 lebih responden ataupun lebih tepatnya 20,3 juta responden yang mengikuti ratings ataupun juga polling yang dilakukan oleh Skytrax.
Kemudian diikuti dari responden responden ini yang mengikuti ada lebih dari 100 lebih warga negara.
Sehingga tidak hanya satu ataupun juga warga negara dari negara tertentu saja yang banyak mengikuti.
Namun ada lebih dari
100 warga negara dari 20,3 juta responden maksud kami yang mengikuti polling yang digelar Skytrax setiap tahunnya.
Dan Skytrax ini menggelar polling untuk memilih maskapai terbaik untuk tahun 2018 ini digelar pada Agustus dimulainya 2017 dan berakhir pada Mei 2018.
Sehingga memang pada bulan Juli ini akhirnya hasil dari polling yang dilakukan oleh Skytrax ini baru keluar.
Dan nanti kita lihat siapa saja maskapai yang menduduki.
Posisi lima teratas dan juga di mana posisi maskapai asal Indonesia.
Kemudian dari hasil polling itu ada 355 maskapai yang diikutsertakan dalam polling.
Sehingga memang responden ini diberi kebebasan untuk memilih dari 355 maskapai mana saja yang mereka rasa sangat baik kinerjanya.
Mulai dari tentunya adalah ketepatan waktu.
Itu paling penting juga dalam industri penerbangan.
Kemudian juga keselamatan.
Kemudian juga dari segi makanan, kebersihan pesawat.
Kemudian juga pelayanan.
Mulai dari kita check in dan juga tentunya tidak terlepas dari in flight entertainment.
Ataupun juga layar yang biasa ada di pesawat yang bisa kita untuk menonton film, TV dan juga mendengarkan musik.
Itu juga menjadi bagian-bagian dari polling yang ditanyakan oleh Skytrax kepada 20 lebih juta responden yang berasal dari 100 warga negara.
Lebih dari 100 warga negara bahkan.
Oke, kita lihat siapakah yang menduduki posisi kelima untuk tahun 2018 ini.
Maskapai asal Asia ini mendominasi urutan 10 besar untuk maskapai terbaik di dunia.
Bahkan ada 9 dari Asia.
Hanya satu saja, Lufthansa asal Jerman yang menduduki top 10.
Sementara sisanya ini berasal dari Asia.
Kita lihat di posisi kelima.
Di posisi kelima ada Eva Air dari Taiwan.
Dan selain juga terkait dengan pelayanan, tentunya juga kita akan melihat bagaimana kinerja keuangan.
Karena tentunya dengan kinerja keuangan yang baik.
Sebuah maskapai penerbangan.
Ini juga akan semakin leluasa untuk tentunya membeli pesawat baru.
Kemudian juga menambah teknologi teknologi yang lebih canggih.
Yang ujungnya juga membuat penumpang lebih nyaman.
Dan juga tentunya tidak terlepas dari memberikan bonus terhadap karyawannya.
Juga tentunya akan melayani para penumpang juga dengan sepenuh hati.
Kita lihat untuk Eva Air dulu dari Taiwan di posisi kelima.
Yang naik posisinya tahun 2017 lalu.
namun naik pada tahun dua ribu delapan belas
Dengan kinerja hingga kuartal pertama untuk laba bersihnya.
Ini mencapai 1,62 miliar dolar yen.
Atau sekitar dirupiahkan 766 miliar rupiah.
Eva Air memiliki 74 pesawat.
Yang terdiri dari pesawat-pesawat berbadan besar dan juga berbadan kecil.
seperti misalnya tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Kemudian juga ada Airbus A350.
Kemudian juga ada 737 dan juga ada Airbus A320.
Dan melayani 62 destinasi.
Destinasi dan juga.
Jumlah pesawat ini juga tentunya akan sangat mempengaruhi penilaian dari para responden.
Karena apalagi semakin luas jaringan dari suatu maskapai penerbangan.
Juga akan semakin banyak chance-nya.
Ataupun juga peluangnya untuk dinaiki oleh para penumpang dari berbagai negara.
Dan Eva Air hingga awal tahun ini mempunyai 62 tujuan destinasi.
Dengan 74 pesawat yang dimilikinya.
Kemudian kita bergeser ke posisi ke-4.
Di posisi keempat ini masih dari Asia.
tapi ada yang mempunyai kekuatan yang sangat besar

Yang pada kuartal pertama 2018.
Ini mampu membukukan laba bersih.
Mencapai 2,8 miliar dirham.
Ataupun jika dirupiahkan sebesar 11 triliun rupiah.
Emirates ini tidak memiliki pesawat kecil.
Berbeda dengan Eva Air.
Emirates ini pesawatnya berbadan besar semua.
Yang memiliki dua gang jalan lah.
Seperti itu untuk di dalam pesawat.
anda pasti akan bisa memperhatikan
Bisa menemukan ada yang satu dan juga ada yang dua.
Dan Emirates ini tidak memiliki satupun pesawat kecil.
Hanya memiliki pesawat besar-besar saja.
Dengan jumlah total pesawat

Ini bahkan hampir dua kali lipatnya dari Eva Air tadi.
Salah satunya adalah ke Jakarta tentunya.
Dan juga di Denpasar, Bali.
Emirates ini selain menjadi pesawat.
Ataupun juga maskapai dengan nomor 4 terbaik di dunia.
Emirates ini juga memenangkan award award lainnya.
Ataupun penghargaan-penghargaan lainnya.
Seperti misalnya adalah Best in Flight Entertainment.
Memang terkenal sekali Emirates ini.
Banyak sekali pilihan filmnya.
Kemudian juga TV shows-nya.
Dan Anda juga bahkan pada saat World Cup kemarin.
Emirates ini memiliki siaran langsung.
Sepak bola World Cup.
Jadi pada saat Anda terbang.
Ini tidak perlu takut untuk ketinggalan menonton sepak bola.
Sehingga dinobatkan sebagai posisi keempat.
Untuk maskapai terbaik di dunia.
Dengan in-flight entertainment terbaik juga di dunia.
Kita bergeser sekarang ke Jepang.
Kita terbang ke Jepang.
Di posisi ketiga.
Ini masih sama seperti posisi tahun 2017 lalu.
Masih tetap di top.
Tiga ataupun juga di tiga besar.
Dengan laba bersih di tahun.
kuartal tiga ini mencapai satu ratus empat puluh tiga miliar yen

Tiga miliar yen.
Atau kalau kita lihat dari perbandingannya.
Ini tertinggi bahkan sepanjang sejarah.

Rekor untuk laba bersih dari All.
ini tertinggi bahkan sepanjang sejarah
dalam rupiah ini sekitar delapan belas lima triliun rupiah

Dan kenaikan laba bersih ini.

Bahkan dibandingkan dengan kuartal yang sama pada tahun sebelumnya.

ANA pun juga mengorder pesawat-pesawat besar.
Dari Airbus untuk sejumlah tujuan.
Dan saat ini.
All Nippon Airways ini memiliki 221.
Pesawat yang juga salah satunya terbang ke Jakarta dengan tujuan mencapai 97 destinasi.
Kita bergeser sekarang ke posisi kedua yang sebelumnya menempati posisi puncak dari maskapai terbaik di dunia di tahun 2000.
Yaitu Qatar Airways yang 2017 menjadi pemuncak untuk maskapai terbaik dunia versi Skytrax.
Namun di tahun 2018 ini ada penurunan.
Kita lihat penurunan pun juga bisa dikatakan ada kaitannya juga nanti dengan potensi keuangan, kehilangan keuangan dari Qatar Airways.
Hingga kuartal pertama paling tidak masih positif 1,97 miliar rial atau jika kita rupiahkan ini sekitar hampir 8 triliun rupiah.
Sementara Qatar memproyeksikan untuk tahun ini diperkirakan pendapatannya akan turun karena ada sejumlah negara yang memban.
Ataupun juga tidak boleh Qatar Airways bahkan bukan hanya melayani saja.
Ke tempat tempat tersebut, namun juga bahkan tidak boleh melintasi negara negara tersebut.
Seperti misalnya Saudi Arabia, kemudian juga ada Mesir, ada juga Uni Emirat Arab yang mengklaim jika Qatar ini mendanai salah satu organisasi teroris besar.
Sehingga sejumlah negara tersebut memblok penerbangan Qatar Airways.
Kemudian juga Qatar Airways tidak boleh terbang di atas negaranya.
Ini juga membuat akhirnya tujuan-tujuan tersebut pun berpotensi menghilangkan pendapatan dari Qatar Airways.
Ada 220 pesawat saat ini yang di.
Terbangkan oleh Qatar, salah satunya juga ke Jakarta dan Denpasar dengan tujuan hampir sama dengan Emirates Airlines, lebih dari 150 destinasi.
Kita lihat siapa yang menjadi pemuncak maskapai terbaik di dunia tahun 2018, yaitu Singapore Airlines, tetangga kita yang pada posisi tahun lalu.
Ini di posisi kedua, kemudian di 2018 ini memuncaki maskapai terbaik dunia 2018 dengan pendapatan laba bersih di kuartal pertama 2018.

Amerika atau sekitar hampir 10 triliun rupiah dengan total pesawat 107 pesawat dan destinasi yang dilayani oleh Singapore Airlines sebanyak 62 destinasi.
Di mana maskapai asal Indonesia?
Maskapai asal Indonesia, kita harus berbangga sebagai bangsa Indonesia karena Garuda Indonesia.
Ini bahkan masuk ke dalam 10 maskapai terbaik dunia tahun 2018 yang pada tahun lalu di posisi 10, sehingga ada kenaikan satu posisi dari tahun sebelumnya posisi 10, sekarang di posisi 9.
Walaupun kalau kita lihat dari kinerja keuangan ini memang masih negatif 896 miliar rupiah untuk kerugiannya hingga kuartal pertama tahun 2000.
Namun jika dibandingkan dengan kuartal sebelumnya, penurunan dari rugi maskapai penerbangan plat merah ini sudah turun sebanyak hampir 40%.
Tepatnya 36,5%. Dan hingga Januari 2017 Garuda Indonesia ini memiliki 196 pesawat dengan total destinasi sebanyak 90.
Selain menjadi maskapai penerbangan terbaik nomor 9 di dunia, Garuda Indonesia juga terkenal dengan cabin crew-nya yang ramah-ramah.
Senyum-senyum khas Indonesia ini membuat akhirnya 5 tahun berturut-turut Garuda Indonesia ini juga mendapatkan award ataupun juga penghargaan, yaitu untuk cabin crew-nya yang terbaik selama 5 tahun berturut-turut.
Kita harapkan saja kinerja keuangan dari Garuda Indonesia ini terus membaik, tentunya dengan kinerja keuangan yang membaik akan kembali seperti yang sudah saya singgung sebelumnya memiliki keluasan.
kita harapkan saja kerja keuangan dari garuda indonesia ini terus membaik tentunya dengan kerja keuangan yang baik akan kembali seperti yang sudah saya sampaikan